Menuju ke Kertanegara 4 Jakarta, terlihat Anda bisa melihat Gibran Rakabuming Raka untuk kali pertama datang menemui Prabowo Subianto di Kertanegara 4 Jakarta ini.
Karena memang kita ketahui bersama bahwa sebelumnya belum ada yang pertemuan seperti ini.
Gibran terlihat ditemani oleh istrinya Selvi dan saat ini sudah langsung memasuki rumah Kertanegara nomor 4 Jakarta.
Gibran hanya berkomentar sedikit dan juga menyapa wartawan seperti Anda lihat.
Ditemani juga oleh Bahlil begitu ya.
Kita nantikan bersama apakah ini Gibran akan memberikan pernyataan atau tidak.
Ini dia pasangan bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden dari Koalisi Indonesia Maju sudah menggunakan pakaian yang seragam berwarna biru.
Sejuk, tenang, damai, gembira.
Nanti naik apa, Pak?
Naik apa, Pak? Kuda, Pak. Kuda, Pak. Kuda atau jalan, Pak?
Naik kuda apa?
Gibran gimana?
Gibran.
jualan masar ya

Oke. Oke.
Itu dia tadi.
Sedikit ya, sedikit saja, sedikit pernyataan yang sudah disampaikan oleh Bapak Prabowo dan juga Gibran yang mengatakan bahwa.
Mohon doa tadi ya, mohon doa dan juga semua perjalanan nanti ke Kertanegara ada yang bertanya apakah menggunakan kuda karena diketahui bahwa.
Prabowo Subianto memiliki kegemaran naik kuda begitu ya.
Tapi ternyata Prabowo mengatakan semua itu sudah diatur.
Kita akan lihat bagaimana nanti bersama-sama perjalanan kedua pasang ini, Capres dan juga Cawapres, menuju ke KPU untuk mendaftar sebagai calon presiden dan calon wakil presiden yang diusung oleh Koalisi Indonesia Maju.